Ini anak-anak kami, Ranesia dan Tio.
Serta mobil kesayangan kami, Cappuccino.
Inilah keluarga Elko Kudis yang kisahnya viral.
Karena berkeliling dunia dengan mengendarai mobil.
Elko, Rieta, dan dua anak mereka, Ranesha dan Bramantio,
Mengunjungi puluhan negara selama 11 bulan.
Perjalanan mereka dimulai dari Malaysia pada awal Juli 2018.
Sekitar 34 negara berhasil dikunjungi dengan melintasi tiga benua sekaligus.
Benua Asia, Eropa, dan Afrika.
Mulai dari mengunjungi berbagai destinasi wisata,
Hingga merasakan perubahan suhu yang berbeda.
Beda di tiap negara.
Kebersamaan menjalani keseharian di atas mobil pun.
Menjadi pengalaman seru bagi keluarga Elko.
Mulai dari istirahat.
Masak dan makan bersama.
Hingga mendirikan tenda di atas mobil.
Sebuah SUV rakitan 2017 ini dipilih Elko sebagai kendaraan.
Yang menemani perjalanan keluarganya.
Elko dan keluarga menamakan mobilnya Cappuccino.
Karena warnanya yang putih berubah seperti latte.
Setelah terkena cipratan debu dan lumpur di perjalanan.
Berbagai negara di dunia. Halaman.
Sangat luar biasa. Ah.
Sekarang kita sudah bersama dengan keluarga Journey of Wonder.
Ya. Betul, ada Pak Elko, ada Ibu Iel, ini ada Bramantio.
Kalau pemirsa di rumah ya melihat tadi gimana liputannya.
Itu kan seru banget ya.
34 negara. 11.
Betul ya? 12 bulan. Wow, luar.
Dimulai sejak kapan, Bu, ini?
Maksud saya ini apakah perjalanan yang memang periodically dilakukan?
Atau memang targetnya, oke targetnya sekian negara gitu.
Setelah selesai terus nggak akan jalan-jalan lagi gitu atau seperti apa?
Memang akan jalan lagi.
Jadi memang kami rencananya 35 negara.
Tapi memang akhirnya mentok di 34 negara.
Terus memang rencananya untuk selanjutnya kami akan jalan.
Tapi tahun ini sampai dengan tahun depan masih di Indonesia.
Di Indonesia juga harus dieksplor juga ya.
Tapi awalnya gimana sih? Mungkin Pak Elko bisa jelasin.
Idenya pertama kali muncul, kayaknya kita perlu nih sekeluarga.

Dan bawa anak-anak yang masih sekolah.
Itu awalnya gimana, Pak?
Sebenarnya kita lihat usia anak-anak.
Karena kita sudah lama senang jalan backpacking ya, saya dan istri saya.
Dan kemudian waktu ada anak-anak agak sulit gitu ya.
Naik mobil masih bisa di Indonesia atau naik pesawat.
Kita nunggu sampai mereka cukup tua.
Mikir sebelum mereka masuk ke SMP kayaknya saatnya pas.
Sudah masuk ke SMP dengan sekolahnya lebih sulit.
Nah, gitu, Micah.
Belum masuk SMP kita.
Tapi awalnya, iya, tapi awalnya itu memang karena punya target ataukah ah jenuh ah di Jakarta, jenuh di Indonesia gitu?
Kayaknya kita perlu sesuatu yang baru.
Keluarga kita kayak perlu melakukan sesuatu yang baru.
Itu ada motivasi apa gitu?
Sebenarnya memang sejak dulu kami punya rencana memang akan melakukan perjalanan keliling dunia.
Memang sudah punya rencana.
Masih baru pernikahan gitu.
Jadi memang sudah niat gitu.
Nah, kami kan menunggu waktu yang tepat.
Nah, waktu yang tepat menurut kami saat ini.
Karena kalau terlalu kecil, anak-anak mungkin tidak bisa menikmati perjalanannya.
Nggak akan teringat juga.
Lebih banyak lelahnya.
Tapi kalau sudah terlalu besar, mereka akan sibuk dengan teman-temannya.
Jadi memang ini menurut kami saat yang paling tepat untuk kami jalan.
Karena itu kami putuskan jalan sekarang.
Waktu lagi jalan itu Bramantio kelas berapa?
Kalau Ranesia grade 4.
Nah, ini artinya kan apakah tinggal kelas atau gimana jadinya nanti sekolahnya?
Jadi sebelum kami berangkat, kami sudah minta izin pada prinsipalnya, pada kepala sekolahnya.
Terus diizinkan selama kami bawa semua buku pelajaran.
Berarti sambil traveling juga sambil belajar gitu ya.
Kalau misalnya ada ujian gitu seperti apa?
Enggak, jadi nanti memang rencananya pada waktu pulang anak-anak masih mengumpulkan jurnal.
Terus dikasih tugas juga dari sekolahnya ya.
Jadi ini treatmentnya khusus buat mereka berdua gitu ya.
Untung sekolahnya bisa ini ya, bisa terbuka ya.
Ada rencana orang tuanya seperti ini.
Hebat kalau gitu sekolahnya.
Ini coba saya mau tanya sama Nesya nih.
Negara mana yang paling kamu suka ketika kamu lagi traveling around the world ini?
Turki? Iya. Kenapa di Turki?
saya melakukan banyak hal yang belum pernah saya lakukan sebelumnya
Oh, yang pakai balon ke sana.
Iya, aku juga pernah ikut itu tuh.
Ilan karena orangnya baik dan.
Oh, Iran orangnya baik-baik ya?
Ada pengalaman yang nggak bisa dilupain nggak di Iran tuh?
Yang bikin berkesan banget.
Iran tuh orangnya baik-baik gitu.
Ada pengalamannya nggak, Tio? Ah. Dia
Tapi yang namanya memori untuk anak-anak segini itu udah mulai.
Sudah pasti teringat sampai mereka dewasa gitu ya.
Di Iran jadi memang orangnya baik-baik begitu ya Pak Elko ya?
Persepsinya Iran ya.
Kita tahu lah ya kalau dari pemberitaan seperti apa.
Iran ternyata orangnya baik-baik dan juga ramah-ramah gitu.
Ya selalu siap membantu juga gitu.
Karena dia kita isi tangki dengan solar ya.
Cuma ternyata solar airnya banyak.
Itu bukan karena orangnya curang, tapi sering salah.
Simpan gitu, Oh, oke.
Salah simpan gitu bisa ada kondensasi di dalam tangki ya kecampur dengan solar.
Nah, ternyata yang masuk ke kita airnya banyak banget.
Mogok itu pas masuk Teheran.
Nah, saat itu lagi.
Orang di jalan hampir nggak ada.
Tapi besok itu di mana aja kalau dia mogok lagi, oh ini membantu sampai hari terakhir.
Kita kelihatan sudah oke.
Kalau kita mompa-mompa, kelihatan air sudah hampir keluar.
Ternyata belum.
Kita ditanjakan kena lagi.
Akhirnya dibantuin orang, mobilnya bisa dibawa sampai di pom bensin.
Ada yang bantuin pompa, kemudian bilang, wah, ini kita makan-makan dulu.
Diajak makan, kemudian diajak nginap juga.
Sampai saat ini kita masih kontak-kontakan.
Tapi sepertinya dengan semakin banyaknya kendala, jadi pengalamannya malah jadi makin banyak ya.
Kalau tidur pada di mana sih biasanya?
Ini tendanya di sini ya.
Tenda kalau masak?
Aku pengen lihat ah tendanya.
Coba kamu tanya-tanya. Di depan, di belakang tuh bisa untuk masak.
Oh, masak di sana.
Dimasak juga di sana.
Karena nanti sesaat lagi nih Prabu kayaknya mau istirahat dulu ke atas. Dulu aja.
kamu break dulu aja
Aku mau lihat nih.
Penasaran sama tendanya.
Saya penasaran sama cara masaknya nanti seperti apa sih ya.
Kita akan
Bagus loh ini.
Enak kayaknya. Setelah yang satu ini ya.
Kalau misalnya.
Ya, Pak Elko.
Ya. Kita akan buat
Bu? Bisa.
Terus.
Ini kan karena.
Untuk sarapan ada.
untuk apa saja
Telur kita biasa.
Suka bikin entah.
Itu omelet, ya. Sandwich gitu ya. What's your
You made pancake? I make pancake.
But not now.
Enggak sekarang, tapi ya biasanya dia suka bikin pancake atau sandwich.
Oke, kita boleh siap-siap.
Sambil siap-siap ini.
Loh, ini tadi Prabu ke mana ya?
Aduh, Prabu masih di atas.
Tempatnya enak banget.
Anget ya, Prabu ya.
Kita mau masak nih. Empuk lagi.
Mau cobain nggak?
Kamu terusin deh, kita mau tidur.
Kok gitu sih?
Ya udah kalau gitu kamu mau di sana aja.
Enggak, mau makan juga.
Tapi ini kalau tidur di atas ini juga ada keuntungannya juga.
Cuman satu atau dua, Mas?
Satu atau dua?
Nah, keuntungannya kalau tidur di tenda di atas mobil itu biasanya karena mereka ngelihat view-nya yang bagus gitu.
Kalau view-nya cantik, mereka akan tidur di mobil.
Tapi kalau view-nya atau kondisinya juga nggak aman, itu mereka akan memilih untuk tidur di hotel.
Tapi kalau di atas tadi gimana rasanya?
Enak lah pokoknya.
Udah anget di atas, sekarang kita akan nyobain breakfast yang dibuat oleh Tio. Iya, ini lagi mau bikin apa sih?
Coffee in the morning.
Jadi setiap pagi kayak gini ya kalau misalnya lagi mau bikin sarapan sendiri gitu ya?
Apa namanya, sarapannya diberesin.
Maya mungkin mau lihat itu tuh di mobil kayak gimana dalamnya.
Karena kalau di dalam mobil mereka ini juga biasanya lengkap gitu ya, Bu ya, semuanya ya.
Tapi kalau misalnya kalau kayak gini mandinya di mana?
Kami sebenarnya punya tenda untuk mandi.
Oh, ada juga.
Tapi nggak kami pasang sekarang karena nggak disiapin.
Cuman biasanya kalau tenda kami pasang ini kan hanya cuman nggak setiap hari tidur di sini.
Jadi cuma 2 hari maksimum kami tidur di tenda.
Sisanya pindah ke Di hotel.
Gitu ya.
Jadi sesuai situasi gitu ya.
Tenda kan nggak mesti terus mandi ya.
Kalau di tempat yang dingin kadang-kadang satu hari kami nggak mandi.
Nggak kenapa-napa juga.
Aja gitu ya.
Yuk coba kita lihat yuk kayak gimana mobilnya.
Mungkin Ibu atau Bapak Elko bisa temenin Mai untuk melihat mobilnya kayak gimana.
Aja ini Pak Elko.
Oh, di sini tuh ada perlengkapan masaknya ternyata.
Ada perlengkapan masak.
Oke. Jadi kompartemennya ada perlengkapan masak. Sebagian sudah
Gitu, ada bumbu-bumbuan, ada sendok garpu, masih ada.
Bahan makanan juga ya.
Bahan makanan segala gitu.
Semuanya kita beli di lokasi gitu.
Kita beli sedikit bumbu di Indonesia, kita bawa, tapi nggak sampai habis juga.
Kalau ini bisa sekaligus untuk meja, gitu kita bisa masak di sini juga kalau misalnya hujan. Oke.
Itu lebih praktis bisa dibuka.
Bisa untuk menyimpan bahan makanan barang-barang juga, tapi bisa berfungsi untuk meja juga.
Jadi benar-benar yang ada di mobil ini multifungsi gitu ya.
Jadi nggak cuma satu fungsi aja, tapi bisa untuk berbagai macam gitu ya.
Ya gitu ada.
Box untuk ya, untuk minuman atau makanan. Lebih praktis.
Kalau begini ya.
Masukin barang lebih praktis, untuk angkat lebih praktis.
Itu bisa dicolok di sini, ada colokannya.
Gitu, saat jalan bisa dicolok.
Kita punya solar panel untuk listrik gitu, kalau malam kalau kita merasa masih dibutuhkan kita bisa nyolok lagi.
Ya, pagi tetap dingin.
Misalnya kalau beli susu ya. Ini untuk kakak ya.
Sayuran memang dia tahan lebih lama.
Berarti di mobil ini udah lengkap ya, dari sistem listriknya ada,
Terus juga untuk menyimpan makanan, multifunction tools juga semuanya ada di sini ya.
Oke, ini saya pengen tanya juga nih soal kalau misalnya berpindah dari satu negara ke negara yang lain gitu kan.
Pasti dibutuhkan visa gitu kan.
Kalau misalnya harus bikin visa baru gitu atau sudah disiapkan semuanya sebelum berangkat atau gimana?
Ada pengalaman mengenai visa ini nggak?
Nah, kalau kebanyakan visa cuma berlaku selama 3 bulan.
Itu sebelum 3 bulan kita harus masuk ke negara.
Itu berarti ya untuk 3 bulan ke depan bisa.
Misalnya di sini untuk Singapura, Malaysia, Laos nggak dibutuhkan.
Kalau saya pakai paspor Belanda ya bisa di perbatasan.
Tapi Cina harus dilakukan di sini.
Berarti kirim paspornya ke sini.
Di Cina di sini masih bisa, karena kita di awal belum, baru 1,5 bulan masuk ke Cina.
Kyrgyzstan, untuk orang Indonesia harus di Malaysia, gitu kita lakukan di Malaysia sambil lewat.
Mai udah mau jadi nih, Mai. Tapi setelah Kyrgyzstan sudah menjadi hampir 3 bulan, ya kita online atau langsung di lokasi.
Jadi memang sistem online juga mempermudah gitu ya untuk pengajuan visa gitu ya.
Ya, dan ada yang sudah lengkap begitu kita ajukan dan sampai dikirim ke kita, kita tinggal print out.
Nah, ini Ibu udah bikin omelet ya.
Apa makanan yang paling kamu suka kalau dimasakin sama ibu waktu lagi di jalan?
Ya, pancake sama spaghetti.
Jadi kalau breakfast untuk ini kan pasti.
Yang simple-simple gitu ya. Iya.
Jadi karena masaknya juga ada yang pakai ini, ada juga yang pakai kompor listrik katanya.
Mungkin kalau mau masak yang lebih berat gitu mungkin pakai kompor listrik begitu ya.
Oke, kita akan lanjutkan lagi nanti ngobrol-ngobrolnya karena tadi saya sempat nanyain soal gimana sih apply visanya gitu.
Kalau misalnya di satu negara udah masa berlaku visanya habis, kalau mau apply lagi seperti apa.
Kita akan saksikan sesaat lagi, tetap bersama kami di Good Morning.

tahan spend enermu satu
tahan tersedia ke
Oke pemirsa nih, masih bersama kami di Good Morning.
Kita udah dibikinin sarapan ya.
Bumbunya pakai bumbu dari Kyrgyzstan katanya.
Pasti rasanya agak sedikit beda nih.
Nah, sambil Prabu nyobain kopi,
Katanya kan tadi begitu pada saat perjalanan diizinkan sekolah sambil bikin jurnal ya.
Nesya yang ditulis apa aja tuh di jurnalnya?
Untuk laporan ke sekolahnya tuh bicara tentang apa di situ?
Aku nulis kayak activity-activity yang di perjalanan.
Yang apa aku belajar di perjalanan.
Dan yang kesusahan.
Apa kesusahannya, sayang?
Kayak kalau mogok.
Atau yang di Cina.
Yang pas kita stuck di lumpur.
Jadi pas stuck di lumpur kan udah ada military.
Jadi kita takut.
Takut gitu.
Diceritakan semuanya pengalamannya gitu. Iya.
Makanan paling kamu suka apa selama perjalanan kemarin?
Di negara mana nyobain makanan khas negaranya itu yang enak gitu? Di negara mana?
Semua makanan mungkin dicobain ya.
Oh ya, itu menarik juga ya, Prabu ya.
Kalau kita melakukan sebuah perjalanan.
Itu tujuannya ke tempat-tempat wisata.
Ke tempat-tempat wisata atau berburu kuliner biasanya?
Apa aja tuh kegiatannya?
Ke tempat wisata, berhenti di tempat wisata.
Kemudian berburu kuliner apa aja?
Semuanya dua-duanya.
Tapi saya tempat wisata banyak masuk ke pelosokan.
Lihat desa-desa yang biasanya tidak dikunjungi wisata. Ada sendoknya nggak?
Kita merasa itu lebih menarik.
Tempat standar wisata ya di TV juga kelihatan ya. Nggak apa-apa.
Tapi lebih senang.
jadi bagi yang tidak kelihatan
Jadi justru yang nggak ada pemberitaan gitu ya.
Di tempat-tempat yang pedalaman begitu ya. Ya, cobain.
Nah, ini udah jadi telurnya.
Mungkin pakai roti kali ya.
Bisa pakai roti.
Pengen cobain tadi tuh bumbu itu.
Mau dong tambah lagi.
Silakan dicobain, Prabu.
Kalau saya mau pakai roti boleh ya?
Boleh pakai piring ya.
Ini kayaknya belum pernah didapetin.
Rempah-rempah kayak gini.
Jadi kalau misalnya untuk dapetin cita rasa daerah itu.
Bumbu-bumbunya langsung beli di negaranya. Iya.
Sering kali beli.
Kita belanja di pasar kadang-kadang.
Oh, seru banget belanjanya ke pasar.
Nggak bisa naik. Saya bantu.
Oke Pak Elko, Ibu Il, terima kasih banyak.
Sudah hadir di Good Morning.
Ini perjalanannya sangat menginspirasi banyak orang.
Lagi kumpulin keberanian nih.
Berani nggak ya saya bikin?
Trip kayak gini sama keluarga.
Oke, kalau begitu.
Kayaknya hari ini kita sudah semoga bisa menginspirasi gitu yang ada di rumah.
Mungkin untuk melakukan perjalanan.
Tapi yang pasti ini juga bisa untuk bonding keluarga.
Satu sama lain bisa semakin erat lagi.
Dan kita akan kembali lagi besok di Good Morning.
Akhir pekan tentu saja bersama Anita Mai.
Ya, dan juga nanti yang bertugas besok siarannya siapa ya, bukan saya.
Tapi ada klip terbaru dari John Mayer yang bisa Anda saksikan. John Mayer.
Sebelum kita menutup Good Morning hari ini.